Lihat itu awan berkumpul di sana.
Pulanglah ke rumahmu.
Kau sudah aman sekarang.
Bolehkah aku ikut denganmu?
Aku tidak tahu harus ke mana.
Orang tuaku sudah mati.
Apakah perampok itu yang membunuhnya?
Perampok itu adalah ayahku.
Jagat Dewa Batara.
Kenapa dia ingin membunuhmu?
Padahal dia ayahmu.
Karena menurut dia aku pembawa sial.
Ibuku yang selalu melindungiku.
Ibuku sudah tidak ada.
Aku tidak punya siapa-siapa lagi.
Tapi aku ini hanya seorang pengembara.
Langit adalah atapku.
Dan luasnya bumi ini adalah persinggahanku.
Aku bersedia mengembara bersamamu.
Aku akan ikut ke mana pun kau pergi.
Kuda-kudamu salah itu Anggrahini.
Kalau seperti itu kuda-kudanya, kau bisa goyah.
Kau bisa dengan mudah dikalahkan.
Aku memang tidak berbakat dalam bersilat, Kakang.
Tapi kau butuh itu untuk membela diri.
Aku punya kamu yang selalu menjagaku.
Aku ini angin yang bisa bertiup ke sana kemari.
Bagaimana bisa kau mengikutiku?
Jika kau tidak memiliki kecepatan seperti angin.
Maksudnya Kakang mau meninggalkanku?
Aku hanya ingin kau bisa mengikutiku.
Aku akan berlatih menjadi angin bersama.
Aku
mari kita lanjutkan latihan
aku akan mencari angin bersamamu
Mari kita lanjut.

Thank you.
aku akan mencari angin bersamamu
Aku

Aku

aku akan mencari angin bersamamu

Aku akan menang.

aku akan mencari angin bersamamu
aku akan mencari angin bersamamu
aku akan mencari angin bersamamu
Kemajuanmu sungguh pesat, Anggrahini.
Bukankah Kakang sendiri yang bilang?
Kalau kamu seperti angin.
Dan kamu ingin aku mengikutimu.
Baiklah, kalau begitu coba kejar aku.
Kamu tidak akan bisa pergi dariku, Kakang.
Aku akan menjadi bayanganmu.
Mengikutimu ke mana pun kamu pergi.
Hidup Salakapura!
Hidup Senopati Cakradewa.
Hidup Martapura!
Hidup Senopati Cakradewa.
Anggrahini, bayangan hanya hilang dalam gelap.
Kepergianmu adalah kegelapan hidupku.
Di mana nenek paman?
Dia tidak ada di sini.
Celaka, ternyata di tanah masih ada di dalam.
Di dalam.
Aku harus segera menolongnya.
Jangan, itu sangat berbahaya.
Pondok itu akan rubuh.
Tapi paman, aku tidak akan membiarkannya di dalam.
Pergi dari sini, Nak.
Aku akan membawa nenek keluar.
Apa yang harus aku lakukan?
Nenek tidak bisa dibawa keluar.
Aku pun tidak mungkin meninggalkannya.
Di tengah kobaran api seperti ini.
Aku ingat, Syekh Guru pernah mengajarkan doa Nabi Ibrahim.
Pada saat di dalam api.
Nabi Ibrahim selamat dengan membaca hasbunallah.
Nenek, mari sama-sama.
Kita membaca doa Nabi Ibrahim.
Dan juga kita membaca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sangar. Hasbunallah wa ni'mal.
Ya.

Salamullah ala Taha Rasulillah.
Kalian dengar itu? Itu bacaan salawat.
Ala Yasin Habibillah. Mari kita ikuti.
Sama. Sallallahu alaihi wasallam.

Kita menginap dulu di puncak bukit ini.
Aku takut kita kejadian apa-apa kalau kita melanjutkan perjalanan kita.
Iya, saya setuju.
Hari juga sudah menjelang gelap.
Ya sudah, sekarang kita pasang tenda kita.
Keren banget pemandangannya.
Kayak di luar negeri.